Febri Diansyah muncul di depan publik dengan pengumuman pengunduran dirinya dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Pengunduran diri Febri dikaitkan dengan kondisi terbaru lingkup internal lembaga antirasuah itu.
Bukan hanya Febri, bahkan sejak revisi Undang-Undang KPK disahkan pada September 2019.
Tercatat lebih dari 30 pegawai KPK telah mengundurkan diri.
Kepala Biro Humas Komisi Pemberantasan Korupsi yang juga mantan juru bicara KPK Febri Diansyah mengundurkan diri dari KPK.
Surat pengunduran diri Febri diterima oleh Biro Sumber Daya Manusia di KPK pada 18 September lalu.
Pelaksana tugas juru bicara KPK Ali Fikri mengatakan,
Pihaknya menghargai keputusan Febri mengundurkan diri dari lembaga anti rasuah tersebut.
7 tahun mengabdi di KPK, pengunduran diri Febri sontak mengejutkan gerbong pemberantasan korupsi tanah air.
Sejumlah pihak menduga Febri mundur dari KPK karena adanya guncangan di lingkup internal KPK.
Salah satunya menyangkut revisi Undang-Undang KPK pada 2009.
Hal ini pun diperkuat oleh pengakuan langsung dari Febri Diansyah.
Dalam wawancaranya, Febri menyatakan keputusan ini merupakan hasil pergulatan pemikiran dalam menanti titik terang perbaikan di KPK.
Ia juga membenarkan KPK saat ini memang sedang tidak baik-baik saja.
Apa yang terjadi secara persis tentu tidak elok kalau saya sampaikan ya.
Tapi saya ingin sampaikan ke publik bahwa kondisi di KPK setidaknya menurut saya dan hasil diskusi saya dengan beberapa teman teman di dalam.
Kondisi di KPK memang sudah berubah.
Kami tidak bisa pungkiri itu.
Ada perubahan kondisi sosial politik hukum yang ada di KPK.
Kita tahu perubahan aturan hukum dan regulasinya.
Adalah revisi Undang-Undang KPK misalnya, yang disahkan di September 2019 lalu.
Ada perdebatan tentang apakah undang undang itu tepat direvisi atau tidak sebelum undang undang akhirnya disahkan.
Tapi bukan berarti saya meninggalkan KPK.
Saat ketemu pimpinan saya bilang, saya memang keluar dari KPK nanti, Pak.
Tapi saya tidak akan tinggalkan KPK dan tetap akan jaga KPK.
Ada kejutan dari garda terdepan pemberantasan korupsi.
Selain Febri, ternyata sudah ada 31 pegawai KPK.
Yang mengundurkan diri dari KPK sejak Januari hingga September.
Dengan demikian, tercatat 157 pegawai tetap maupun tak tetap KPK telah mengundurkan diri sejak 2016.
Pada dasarnya, pengunduran diri pegawai merupakan hal wajar di sebuah lembaga, tak terkecuali KPK.
Seperti yang diterangkan pelaksana tugas juru bicara KPK Ali Fikri.
Adapun yang menjadi alasan dari para pegawai tersebut kemudian mengambil keputusan untuk mengundurkan diri.
Dari KPK sangat variatif.
Di antaranya yang terbanyak adalah karena memang ingin mengembangkan karir di tempat yang lain.
Namun menurut Febri, tak semua alasan pengunduran diri pegawai KPK didasari alasan seperti yang dikemukakan Ali Fikri.
Tapi setelah undang-undang itu disahkan, kami memahami bahwa perdebatan awalnya selesai.
Sehingga kami berupaya bertahan untuk bisa mencari cara agar.
Tetap bisa berkontribusi dalam pemberantasan korupsi.
Ada teman-teman yang keluar duluan, sudah cukup banyak juga.
Meskipun alasannya di surat tentu normatif ya.
Tapi ada juga yang bertahan dan bagi saya, setelah diskusi juga dengan teman-teman, waktunya sudah tiba begitu.
Febri dan kolega telah mengundurkan diri dari KPK.
Sesuai dengan peraturan, pegawai KPK akan resmi berhenti sebulan setelah mengajukan surat pengunduran diri.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Ya, rupanya selain Febri sudah ada lebih dari 30 orang pegawai KPK yang mengundurkan diri sejak Januari hingga September 2000.
Dengan demikian tercatat ada 157 pegawai tetap maupun tak tetap KPK yang mundur sejak periode 2016.
KPK sendiri membantah adanya goncangan di internal KPK.
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung bersama saya melalui Zoom Donald Faris.
Koordinator Divisi Korupsi Politik ICW, serta Yudi Purnomo Harap, Ketua Wadah Pegawai KPK.
Selamat malam semua rekan-rekan, terima kasih sudah bergabung bersama kami melalui Zoom.
Ya, saya ke Bang Yudi dulu.
Bang Yudi, kalau kita bicara mengenai banyaknya, kita tidak bicara banyak ya, tapi terus terang mundurnya Febri Diansyah sendiri.
Pastinya memberikan sebuah guncangan terutama terkait dengan apa sih sebenarnya terjadi di KPK.
Febri mengatakan bahwasannya ini ada suatu yang tersirat seolah olah bahwasannya.
Tidak merasa nyaman atau tidak merasa bahwa kinerjanya selama ini mendapatkan ruang yang cukup.
Dalam dia melakukan kemampuan dia untuk mengeksplorasi maupun untuk mengembangkan karirnya.
Bang Yudi, ada tanggapan mengenai hal ini?
Ya, memang mengenai permasalahan pengunduran diri itu kan variatif ya dari seluruh pegawai yang mundur.
Tetapi memang satu hal yang pasti adalah.

Itu kan dari tahun lalu kan sudah menyampaikan bahwa Undang-Undang KPK ini dibuat oleh para pembuatnya di tahun 2000.
Itu sudah sangat tanda kutip sempurna lah untuk menjadi sebuah lembaga yang bisa memberantas korupsi di Indonesia.
Indonesia dengan
Kriteria lembaganya independen, kemudian pegawainya independen.
Inilah yang kemudian ketika revisi Undang-Undang KPK disetujui.
Yang kemudian akhirnya berlaku pada tanggal 17 Oktober 2019 dengan Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2019.
Ya, maka kemudian ada perubahan-perubahan, misalnya peralihan status pegawai KPK menjadi ASN.
Kemudian kewenangan-kewenangan KPK yang kemudian tereduksi, dan lain sebagainya.
Sehingga kini memang akhirnya ada wartawan yang kemudian menyampaikan bahwa.
Ya, mungkin visi dan misi mereka sudah tidak lagi sejalan ketika mereka bekerja awal di KPK.
Dan kami memahami dan kami sangat menghargai sikap dari mereka seperti itu.
Karena mereka sendiri kan ketika masuk KPK kan sudah berjuang, bekerja siang malam.
Untuk membantu upaya pemberantasan korupsi di Indonesia dengan bekerja di KPK.
Jadi bagi kami itu sebuah idealisme dan hal ini yang dilakukan oleh Mas Febri Diansyah.
Salah satunya ya sebuah hal yang harus kita apresiasi.
Apalagi kan kemudian ya kami melihat juga pegawai-pegawai KPK yang kemudian mengundurkan diri kan.
Itu kami pantau juga mereka sudah bekerja di tempat yang lain.
Tidak jauh dari lingkup pemberantasan korupsi negeri kita ya.
Mulai dari sektor swasta, BUMN, karena memang mereka itu mempunyai kualitas yang bagus ya.
Dari sisi keilmuan, kemudian juga pendidikan, kompetensi, sehingga tentu saja banyak yang ingin merekrut juga.
Jadi ya bagi kami sekarang bahwa kita memikirkan yang ada di dalam KPK ini.
Seperti apa ke depannya. Karena bagi kami sekarang ada satu momen yang paling penting.
Yaitu putusan dari Mahkamah Konstitusi.
Ya, yang kami harap bahwa putusannya itu benar-benar bisa mengakomodir para penggugat ya.
Kita bisa melihat penggugatnya dari mantan pimpinan KPK, koalisi, masyarakat sipil, akademis, dan lain sebagainya.
Ya, Bang Yudi, yang tadi Anda katakan.
Kemungkinan tidak hanya sekedar mengembangkan karir, mendapatkan sebuah prospek lebih baik.
Tapi tadi saya sedikit menggarisbawahi tentang visi misi yang mungkin boleh jadi tidak sama.
Kemudian mereka adalah orang-orang yang punya kinerja dan kemampuan cukup baik.
Apakah tidak merasa disayangkan apabila orang-orang kompeten seperti puluhan bahkan ratusan ini keluar dari KPK?
Dan mereka berkarya di tempat lain. Dan ini pastinya cukup mengganggu kinerja KPK dan bagaimana performa KPK ke depannya.
Ya, betul Mas, tentu saja bagi saya pribadi ya.
Kemudian dari wadah pegawai KPK juga kami kehilangan dengan mereka ya.
Karena kan mereka ada yang sudah bekerja 7 tahun, 8 tahun gitu kan.
Bahkan mungkin ada yang dari KPK angkatan pertama seperti itu.
Ya memang kita tetap harus menghargai.
Dan kami juga melihat bahwa memang mungkin ini saatnya pegawai KPK.
Ada beberapa yang menyebar gitu ya di tempat.

bumn dan sebagainya
Tapi sekarang kami mengandalkan bahwa kami tidak boleh putus kontak atau hubungan dengan mereka.
Kita membuat sebuah jaringan yang strategis gitu ya.
Yang mungkin bisa kita lakukan upaya-upaya pemberantasan korupsi ya.
Dengan segala cara yang tentu saja ya akan berbeda dengan Undang-Undang 30 tahun 2002.
Namun intinya di sini adalah bahwa sebenarnya komitmen untuk pemberantasan korupsi itu.
Itu sebenarnya bukan hanya berdasarkan dari sisi pegawai saja, tetapi juga lembaganya.
Karena apa? Karena 16 tahun KPK berdiri gitu ya.
Kan tentu tidak ada hal-hal yang menurut saya sangat signifikan ketika undang-undangnya harus direvisi.
Yang kemarin menarik adalah ketika KPK lembaganya pun.
Dikatakan independen tapi kemudian dijadi masuk dalam ranah eksekutif gitu kan.
Kemudian yang kedua, pegawainya dari yang pegawai tetap KPK.
Pegawai tidak tetap KPK atau pegawai negeri yang dipekerjakan.
Itu kemudian berubah menjadi ASN.
Itu tentu saja perlu perdebatan panjang.
Karena sekarang ini Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2019 itu satu yang belum diselesaikan.
Yaitu masalah alih status pegawai.
Mereka menjadi ASN, di mana di dalam undang-undang tersebut disebutkan 2 tahun untuk alih status.
Artinya tinggal 1 tahun 1 bulan lagi lah untuk melakukan perubahan tersebut.
Makanya kami ya sekarang harapan kami tinggal bagaimana di putusan MK.
Yang kemarin kalau tidak salah itu sudah terakhir ya untuk pemberian saksi.
Ya, tinggal putusan saja kita harap bahwa.
MK mendengarkan semua kesaksian dari para aktivis anti.
Korupsi, tokoh nasional dan sebagainya yang hadir di dalam persidangan untuk bisa memperkuat KPK.
Bang Yudi, kalau kita sedikit bicara mengenai Bang Febri Diansyah sendiri ya.
Anda adalah salah satu teman kerja.
Dan tadi ada pernyataan dia terhadap media yang tersirat sepertinya ada ketidakpuasan.
Karena ada yang secara kondisi politik dan hukum berubah di dalam KPK.
Apakah Febri sempat berbicara hal ini?
Ataukah dia sempat curhat berbincang?
Kenapa kondisi ini tidak baik?
Karena sebelumnya dia sudah merasakan untuk merenungkan ini berbulan-bulan.
Dan akhirnya memutuskan untuk keluar.
Ya, betul Mas. Memang saya dan Mas Febri itu udah seperti sahabat ya.
Karena saya sering kalau misalnya selepas kerja gitu kan.
Mampir ke ruangan beliau kan.
Ruangannya sebagai kepala Biro Humas gitu.
Kami sedang mengobrol.
Apalagi kami dulu sempat bersama gitu ya.
Berjuang ketika menolak revisi Undang-Undang KPK.
Beliau benar-benar memikirkan secara matang ya.
Mengenai kemunduran mundurnya dari KPK.
Karena beliau sangat-sangat juga mencintai KPK.
Saya pikir semua pegawai yang mundur tersebut itu.
Semua sangat mencintai KPK dan tidak ingin gitu kan keluar dari KPK.
Karena di KPK pertama kami dididik untuk menjadi manusia yang berintegritas.
Kemudian yang kedua.
Juga harus mempunyai kompetensi dan kualitas.
Dan Mas Febri sendiri.
Ya, tentu ada hal-hal yang tidak bisa saya sampaikan ya.
Setidaknya keputusan beliau sudah bulat gitu ya.
Kami sempat membujuk.
Jangan tinggalkan kami gitu kan.
Kami ingin berjuang.
Kita masih berjuang bersama.
Namun ya sikap beliau sudah tegas dan kami sangat menghargai tersebut.
Kami pun juga.
Tentu saja kan kehilangan juga kan.
Beliau sebagai Kepala Biro Humas.
Kemudian dulu sempat jubir.
Yang istilahnya wajah KPK itu.
Beliaulah yang dengan tenang.
Beliau dengan sangat cool ya.
Mampu menjadi jurubicara KPK.
Melepas Pak Johan Budi.
Saya ke Bang Donald Juru bicara kedua lah.
Pak Johan Budi yang istilahnya.
Citra KPK terangkat ya kan.
Bicara ini gitu, Mas.
Baik, saya ke Bang Donald nih.
Sudah cukup mungkin penjelasannya terkait mengenai.
Sebenarnya tadi orang-orang KPK.
Pegawai KPK itu sangat cinta kepada KPK.
Tapi tadi ada visi misi yang boleh jadi tidak sama.
Kemudian ada beberapa hal terkait dengan.
Bagaimana perubahan di KPK terkait dengan.
Politik dan hukum.
Kalau Bang Donald sendiri melihat dengan.
Dan puluhan bahkan ratusan lain yang mundur di medio 2016.
Ya, terima kasih Mas Yuda.
Pilihan mundur dari KPK.
Atau bertahan itu adalah dua-duanya.
Adalah sebuah pilihan.
Mundur dari KPK.
Dalam konteks yang dialami oleh Febri Diansyah.
Adalah sesuatu yang disayangkan.
Tetapi dapat dipahami.
Dengan konteks politik dan hukum.
Termasuk ketika bertahan di KPK pun.
Seperti kawan-kawan yang lain.
Mas Yudi, Bang Novel.
Orang orang yang kita nilai selama ini menjadi.
Bagian dari sekrup sekrup perjuangan di KPK.
Ketika pilihannya tetap bertahan.
Itu adalah sebuah pilihan yang juga dapat dipahami.
Jadi baik keluar maupun di dalam.
Itu adalah pilihan yang kami.
Kita memahami adalah.
Orang-orang yang melanggar etik.
Tetapi masih bertahan di KPK.
Itu adalah sebuah masalahnya di situ.
Bukan orang yang kemudian memilih.
Dengan berbagai macam pertimbangan.
Keluar dari KPK atau bertahan di KPK.
Problem terbesar menurut saya adalah
Ketika orang-orang yang punya persoalan integritas.
Tetapi bertahan di KPK.
Memberikan sejumlah sindiran.
Seperti pernyataan Nurul Gufron.
Beberapa hari belakangan ini.
Yang menyebut dan menyayangkan.
Orang yang keluar dari KPK.
Seolah orang yang meninggalkan gelanggang.
Ini menurut saya adalah sebuah pernyataan yang tidak tepat.
Yang disampaikan oleh pimpinan KPK.
Orang bisa berada di gelanggang mana pun.
Sepanjang visi anti korupsinya itu sama.
Dia bisa membangun integritas secara kolektif.
Baik itu ditunjukkan maupun tidak ditunjukkan.
Dalam ruang-ruang publik.
Nah, yang paling berbahaya menurut saya adalah.
Orang yang berada di dalam gelanggang.
Tapi tidak berintegritas.
Ini yang kemudian kita sebut sebagai kuda Troya.
Yang kalau kita ambil contohnya.
Berkali-kali menyebut integritas.
Tapi kasus Harun Masiku saja tidak.
Kita tangkap sampai dengan hari ini.
Atau tidak pernah menyatakan penolakannya.
Terhadap revisi Undang-Undang KPK.
Nah, diam-diam kemudian mendorong kenaikan gaji.
Ini menurut saya orang yang punya dua wajah.
Seolah olah kemudian berintegritas.
Tetapi di sisi yang lain kerja kerjanya justru menjadi.
Penyusup dalam tanda petik.
Nah, Mas Yuda, saya mau sedikit merespon barangkali.
Apa yang menjadi konteks politik dan hukum yang sudah berubah tadi.
Di sisi yang pertama, konteks hukum yang berubah tentu.
Pasca revisi Undang-Undang KPK.
Banyak sekali kewenangan-kewenangan yang penting di KPK.
Kemudian berubah secara formil.
Tadi Mas Yudi sebagai Ketua Wadah Pegawai KPK juga sampaikan bahwa.
Aspek independensi itu menjadi terserabut dari KPK.
Saya mengamini hal tersebut.
Karena bagaimanapun independensi adalah mahkota lembaga penegak hukum seperti KPK.
Bisa dibayangkan kalau kerja kerja pemberantasan korupsi dan penegakan hukum.
Tentu akan begitu banyak intervensi-intervensi dalam kerja-kerja pemberantasan korupsi.
Jadi menurut saya.
Aspek hukum yang sudah berubah itu bisa dilihat dari konteks revisi Undang-Undang KPK.
Yang membuat perbedaan yang sangat signifikan antara KPK dulu dengan KPK sekarang.
Konteks politik menurut saya adalah bicara soal bagaimana politik pimpinan negara dalam hal ini.
Presiden yang sampai dengan hari ini menjadi salah satu bagian yang tidak bisa.
disahkan sebagai rezim yang terlibat di dalam revisi undang undang KPK.
Dan hari ini dalam banyak survei kita melihat revisi itu berdampak pada melemahnya kerja KPK.
Maka tidak bisa kita lepaskan rezim politik hari ini.
Sangat kontras dengan kerja-kerja untuk memperkuat pemberantasan korupsi.
Bukan perpu yang dikeluarkan untuk menyelamatkan KPK pasca revisi itu.
Justru peraturan pemerintah yang mengalih tugaskan KPK dari pegawai KPK menjadi ASN.
Jadi ini adalah kontradiksi. Beberapa media luar menyebut Presiden Jokowi itu adalah man of contradiction.
Orang yang punya dua sisi wajah.
Di sisi yang lain kalau kita lihat berkali-kali beliau menyampaikan komitmen pemberantasan korupsi.
Tapi di sisi yang lain kita melihat realitas apa yang terjadi di KPK hari ini.
Baik, Bang Donald dan Bang Yudi, nanti kita akan membahas lagi terkait dengan hukum dan politik.
Serta adanya kuda Troya ya yang memengaruhi bagaimana seseorang yang tidak memiliki integritas.
Tapi justru bisa menggembosi dan memberikan influence yang tidak cukup signifikan terhadap para pekerja KPK sendiri.
CNN Indonesia Prime News akan segera kembali, tetaplah bersama kami.
Terima kasih Anda masih setia bersama kami untuk menyimak perbincangan terkait dengan.
Boleh jadi dengan perang batin Febri Diansyah tinggalkan KPK.
Masih bersama saya ada Bang Donald dari Koordinator Divisi Korupsi Politik ICW.
Serta Bang Yudi Purnomo Harap, Ketua Wadah Pegawai KPK.
Kalau tadi Bang Yudi pasti udah denger ya pernyataan dari Bang Donald ini banyak sekali.
Sesuatu yang sifatnya sebenarnya boleh jadi layak untuk direview.
Apakah memang kondisi KPK sudah seperti itu ya terkait dengan revisi Undang-Undang KPK sendiri?
Menimbulkan rasa tidak nyaman di internal karyawan ataupun para petinggi KPK sendiri?
Ya, kalau menurut saya kan masing-masing orang kan berbeda ya mengenai pandangannya.
Seperti itu, punya sikap batin yang berbeda.
Pegawai KPK sendiri kan kita masih bekerja gitu ya.
Kemudian yang kedua, ya ini kan juga karena masa pandemi gitu kan.
Nah, kita masih juga ada yang bekerja di rumah, ada yang bekerja di kantor.
Tetapi yakinlah bahwa sebenarnya pegawai KPK ini kan itu diarahkan kita kalau kita ingin menangkap siapa.
Kita tangkap, kita ingin bekerja seperti apa dan sebagainya itu pasti dilakukan.
Dan kami sudah membuktikan selama 16.

Jadi sekarang kan pegawai KPK ini kita berharap bahwa ya tadi.
Revisi Undang-Undang KPK itu bisa dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Sehingga minimal kita kekuatan yang sama seperti sebelum revisi Undang-Undang KPK.
Yang artinya apa? Yang artinya.
Sebenarnya kan sebelum revisi undang-undang KPK ini kan.
KPK sudah tinggal melaju saja gitu kan.
Nah, sekarang kan harus beradaptasi lagi dengan undang-undang yang pertama.
Kemudian yang kedua juga terkait dengan di dalam undang-undang itu kan ketika tanggal 7.
Ada berbagai macam elemen ya. Pertama mulai dari ketika ada hal-hal yang harus berlaku ketika tanggal 17 Oktober.
Kemudian hal yang berlaku ketika pimpinan dan dewas dibentuk gitu kan di bulan Desember.
Kemudian juga ada masalah transisi alih status yang sampai 2 tahun.
Jadi Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2019 ini juga masih ada R, yaitu alih status dari pegawai KPK.
Yang di mana di situ hanya ditegaskan pegawai KPK adalah ASN.
Namun ASN seperti apa gitu kan?
Bagaimana posisi sekarang di KPK itu pegawai tetap itu akan menjadi apa?
Kemudian juga pegawai tidak tetap itu menjadi apa?
Karena hanya dijelaskan bahwa pegawai KPK adalah ASN seperti itu.
Yang kemudian juga apa namanya ini menjadi sebuah hal yang tentu saja harus diputuskan seperti itu.
Kalau menunggu nanti 2 tahun gitu ya, artinya tinggal 1 tahun 1 bulan lagi, tentu itu masih sangat lama.
Kemudian juga perubahan status menjadi ASN ini.
Saja kalau misalnya revisi undang-undang ini tidak jadi dibatalkan MK.
Itu harus benar-benar clear and distinct bahwa pegawai KPK itu harus benar-benar independen.
Dalam artian posisinya itu tidak bisa dirotasi, tidak bisa dimutasi keluar dari KPK misalnya.
Atau kemudian jika dia diperintahkan untuk menangani kasus-kasus besar gitu ya.
Itu tidak bisa dipindahkan.
Atau tidak bisa.
Di freeze atau dibekukan atau dihukum dan lain sebagainya.
Bang Yudi, yang menarik ini Bang Yudi, maaf saya potong.
Pegawai tetap KPK itu ketika mereka memeriksa seorang saksi misalnya.
Itu kan karena mereka pegawai KPK.
Jadi mereka tidak ada istilahnya level yang sama dengan bupati, dengan deputi, dengan menteri, kemudian dengan gubernur seperti itu.
Tapi kalau nanti mereka berubah gitu ya.
Bukan ditanyakan Anda golongan berapa, Dek, gitu kan.
Berarti Anda setuju dengan pernyataan Bang Donald tadi ya?
Terkait dengan independensinya tidak ada.
Berarti Anda kurang lebih seperti mengiyakan dengan statement Bang Donald tadi yang mengatakan.
Bahwasanya aspek independensi daripada KPK sendiri terserabut.
Sehingga tadi ada keluar statement yang secara tidak langsung.
Menyatakan bahwasanya itu yang salah satu diresahkan oleh tim KPK ataupun pihak KPK.
Itu yang dulu kan setahun yang lalu ketika undang-undang ini merevisi kami mengkritik gitu ya.
Terhadap undang-undang ini gitu kan.
Bahwa tadi bahwa kewenangan KPK itu kan ada tiga.
Pertama, lembaganya yang independen.
Kemudian kinerjanya yang independen.
Yang ketiga pegawainya yang independen, Mas.
Jadi tiga hal itu yang dari kemarin itu kami suarakan.
Anda merasa sekarang Anda tidak berada dalam kondisi yang sangat fleksibel untuk menjadi independen?
Ya kalau sekarang kan kita tinggal satu posisi lagi, Mas.
Yang belum dilakukan oleh undang-undang ini.
Yaitu perubahan status menjadi ASN.
Tadi kita kan selama kita masih hidup gitu kan, kita nggak boleh mati harapan.
Itu yang paling penting.
Makanya kami kan di dalam masih bertahan karena kami punya apa? Punya harapan.
Dan sama seperti ketika KPK dulu dibentuk.
Tidak ada yang menyangka bahwa di republik ini ada KPK.
Sama, tapi kita tidak tahu di depan akan seperti apa perubahan.
Ya kami sekarang masih berharap.
Nah, nanti salah satu yang kami harapkan ya.
Selain Perpu yang dulu pernah kami harapkan ya.
Tapi kemudian tidak keluar gitu ya.
Sekarang tinggal putusan di Mahkamah Konstitusi.
Bang Donald tadi mengatakan bahwasannya sosok yang tidak memiliki integritas.
Juga menjadi salah satu variable menyebabkan Anda dan mungkin beberapa rekan Anda tidak merasa nyaman.
Lalu Anda sendiri bagaimana tanggapannya terkait hal ini?
Ya, kalau dari saya sih.
Permasalahan integritas dan tidak integritas kan itu bisa dilihat dari proses yang dilakukan oleh.
Apa namanya, pengawas internal atau dewan.
Mereka yang menentukan seperti itu, Mas.
Kalau menurut saya juga pada pegawai KPK melakukan konsolidasi ke dalam.
Apa namanya, bersinergi dengan pegawai lain.
Karena sekarang ini kan pegawai KPK itu ada tiga hal.
Pegawai tetap, tidak tetap, dan juga pegawai negeri yang dipekerjakan.
Baik dari kepolisian, kejaksaan, maupun dari kementerian-kementerian.
Itulah yang istilahnya saya sebagai ketua wadah pegawai KPK yang berusaha melakukan kesolidan terhadap mereka.
Seperti itu, Mas.
Ya, Bang Donald, ada tanggapan terkait dengan pernyataan tadi Bang Yudi sendiri bahwasanya.
Dia juga merasakan apa yang tadi Anda utarakan terkait hal ini.
Tapi masih memiliki harapan agar revisi undang-undang itu bisa mendapatkan statement terakhir daripada Mahkamah Konstitusi.
Ya, ini adalah upaya terakhir melalui jalur judicial.
Kalau jalur politik kan hampir pasti kandas.
Di mana politiknya antara pemerintah dan DPR satu cara pandang untuk merevisi Undang-Undang KPK.
Dan ekspektasi mereka menurut saya tercapai kalau melihat kondisi KPK hari ini.
Maka yang paling mungkin menurut saya adalah melalui langkah judisial.
Yang ditempuh oleh banyak pihak, termasuk salah satunya ICW, dengan melakukan uji formil atas undang-undang KPK itu sendiri.
Jadi kalau sifat uji formil tidak hanya satu pasal yang akan dibatalkan.
Tapi seluruh undang-undang, karena yang diuji adalah mekanismenya, itu bisa dibatalkan secara hukum.
Nah, kita bisa melihat bagaimana buruknya dan syaratnya kepentingan-kepentingan politik di dalam revisi Undang-Undang KPK yang lalu.
Tidak hanya soal revisi Undang-Undang KPK, Mas Yuda.
Problem turunan dari kondisi KPK hari ini tentu tidak bisa dilepaskan dari proses seleksi pimpinan KPK yang lalu.
Juga kalau kita flashback ke belakang.
misalkan saja presiden dan dpr tetap memilih orang yang mantan petinggi di kpk
tetapi terbukti melakukan penyelidikan
Presiden dan DPR tetap memilih orang yang mantan petinggi di KPK.

Kami sangat menyayangkan apa yang diputuskan oleh Dewan Pengawas hari ini.
Pelanggaran etik terhadap pimpinan KPK hanya divonis ringan.
Dengan dalil belum pernah melanggar etik sebelumnya.
Seolah olah melupakan pelanggaran etik yang dulu pernah terjadi.
Jadi menurut saya ini memang adalah komplikasi persoalan hukum dan persoalan politik yang sama-sama bertujuan untuk melemahkan KPK secara institusi.
untuk melemahkan kpk secara institusi
In conclusion, pilihan untuk mundur itu adalah pilihan yang disayangkan.
Tetapi dapat diterima secara realitas.
Dan pilihan bagi kawan-kawan yang bertahan.
Saya ulangi lagi seperti Bang Novel Baswedan, Mas Yudi.
Beberapa kawan-kawan yang tetap berada pada visi anti korupsi yang sama.
Menurut saya adalah pilihan yang juga sangat patut kita dukung dan kita hargai.
Karena itu sama-sama bertujuan untuk menjaga KPK.
Keluar dari KPK bukan berarti keluar dari visi gerakan anti korupsi itu sendiri.
Menurut saya itu kadang-kadang justru lebih baik daripada berkompromi.
Dengan tinggi di KPK yang seolah olah pro pemberantasan korupsi.
Tetapi bertujuan lain terhadap gerakan anti korupsi itu sendiri.
Baik, Bang Donald.
Terakhir nih buat Bang Yudi.
Apabila harapan Anda terhadap adanya revisi undang-undang yang nantinya berhasil dianulir tidak tercapai.
Apakah Anda tetap masih mau bertahan di sana dan berkompromi?
Ini pertanyaan yang berat.
Jadi apa namanya, saya sekarang ketua wadah pegawai KPK.
Itulah Mas, bahwa saya nggak akan meninggalkan 1.500 pegawai KPK gitu kan.
Kalau kita istilahnya seperti kapal gitu ya.
Ya maka saya nakoda, saya menjadi orang yang paling terakhir loncat.
Atau yang kedua, ketika semua sudah selamat, baru saya loncat gitu kan.
Jadi seperti itu pilihannya.
Jadi karena apa namanya? Karena kan sekarang kita bisa berkiprah itu kan bisa di mana-mana.
Tetapi sampai saat ini karena saya juga di KPK adalah angkatan yang kedua gitu ya.
Artinya saya masuk dari fresh graduates gitu ya.
Jadi saya istilahnya ya hidup itu ya bagaimana.
Makanya kita bekerja siang malam gitu, batas korupsi dan sebagainya.
Karena KPK adalah.
Bilang itu harapan dari masyarakat negeri ini gitu kan.
Seperti itu, Mas.
Baik, terima kasih rekan-rekan untuk berbincang pada malam hari ini.
Tetap semangat tadi dari ICW sendiri.
Tetap akan mengawal bagaimana proses tindak lanjut daripada kinerja KPK.
Dan Anda yang masih dalam KPK juga tetap semangat.
Karena berada di dalam ataupun di luar.
Sama-sama berkontribusi untuk menjaga kinerja daripada lembaga anti rasuah.
Selamat malam rekan-rekan.
Ya, selamat malam, Mas.
Jalan tol Trans Sumatera ruas Pekanbaru Dumai.
Diresmikan oleh Presiden Joko Widodo.
Indonesia Prime News segera kembali.